Halo, selamat pagi saudara. Kembali berjumpa di Kompas Bisnis Sapa Indonesia pagi hari ini.
Saudara, hingga saat ini Indonesia masih belum punya aturan dan juga undang-undang.
Yang mengatur soal kecerdasan buatan alias artificial intelligence.
Kementerian Komunikasi dan Informatika atau Kemenkominfo menargetkan undang-undang.
Yang membahas kecerdasan buatan bisa terbit sebelum
Pemerintah khawatir jika undang-undang AI dibuat terlambat.
Teknologi AI terlanjur berkembang secara masif.
Kemenkominfo mengakui saat ini perkembangan AI sudah sangat berkembang di Indonesia.
Dan akan membahayakan jika tidak diatur dengan benar.
Potensi kerawanan yang muncul mulai dari kehadiran deepfake.
Lalu pelanggaran hak cipta, hingga penipuan.
Saat ini, aturan AI hanya bersifat tidak mengikat dan juga tidak memiliki ketetapan hukum.
Uni Eropa jadi wilayah pertama di dunia yang menyepakati.
Undang-Undang Kecerdasan Buatan alias Artificial Intelligence.
Kesepakatan yang sebenarnya masih bersifat sementara ini.
Mengatur regulasi penggunaan AI oleh pemerintah serta aturan sistem AI.
Regulasi ini mewajibkan sistem AI untuk mematuhi kewajiban transparansi sebelum dipasarkan.
Aturan ini termasuk menyusun dokumentasi teknis dan pemberitahuan ringkasan.
Namun, undang-undang ini dikritik oleh kelompok bisnis Digital Europe.
Karena dianggap jadi beban bagi perusahaan.